Mana sih tuh anak?
Mami masih di Bandung, sayang.
Nanti juga mami pulang.
Tapi kok arisan lama banget sih, Mi?
Alah, kamu kayak nggak tahu mami aja sih.
Arisannya sih udah dari tadi.
Terus Mami kenapa ngirim Papi surat?
Yang isinya tuh kalau mami ngambek.
Mami itu cuma sengaja aja bikin surat itu.
Supaya papi kamu itu kapok ditinggal sama mami.
Terus dia
Lo mau bener sih bokap ah.
Bukain dong, bokap.
Aduh, lagi tidur lagi.
Gue tendang aja deh.
Aduh, maaf banget, Bang.
Tadi sih lama banget.
Kurang ajar kamu memang.
Dasar nenek lampir, nggak tahu apa orang lagi capek.
Kotorannya banyak banget lagi.
Ih, ngapain papi berduaan di situ?
Oh Mas, kamu tahu, walaupun kamu tidak begitu cantik, tidak begitu seksi, tidak begitu menarik.
Tapi kamu punya sesuatu yang luar biasa.
Itu yang buat aku.
Jatuh cinta sama kamu.
Ye, udah pasti Bang Paul emang agak jauh dari bibir ngomongnya.
Ya emang itu kelebihan saya kok.
Lagi papi ada-ada aja sih.
Kayak gak ada perempuan lebih cantik aja dari dia.
Bagaimana? Kamu
Wah, saya tahu kamu tidak doyan sama makanan barat.
Nggak suka hamburger dan segala macam itu.
Tapi saya sendiri bikin nasi tumpeng ini.
Ya, untuk kamu.
Nah, yellow rice. Kamu suka?
Ya, kita makan bareng.
Iya, masa sendiri lagi nggak habis tahu.
Ya, kita potong ya.
Udah, gue potongnya kecil aja, jangan banyak-banyak. Tahu.
Oh. Lagi, lagi.
Lagi.
Tuh muka lo.
Kocan aja.
Tuhan, Tante Mary.
aku juga meriah banget
Emang dia pikir aku gak punya perasaan?
Dia pikir aku gak mau dimarahin depan semua orang.
Ya Tuhan, tolong bikin aku lebih kuat.
Tolong bikin Tante Merry nggak benci sama aku.
Aku gak suka dibenci sama Tante Merry.
Sebenarnya aku tahu ini semua gara-gara aku.

Ra, angkatin dong teleponnya.
Ya elah, mana sih tuh anak?
Mami, Mami ke mana aja? Kok nggak pulang-pulang?
Mami masih di Bandung, sayang.
Tapi kok arisan lama banget sih, Mi?
Alah, kamu kayak nggak tahu mami aja sih.
Arisannya sih udah dari tadi, tapi Mami kan kayaknya nggak lengkap kalau Mami nggak shopping-shopping dulu.
Terus Mami kenapa ngirim Papi surat yang isinya tuh kalau Mami ngambek?
Ah.
Mami itu cuma sengaja aja bikin surat itu.
Terus dia usir itu perempuan kampungan si Omas itu.
Eh, gimana? Kamu lihat nggak papi sedih? Pikirin mami lagi pergi.
Ih, Mami salah.
Dia malah asik-asikan tuh sama perempuan kampung itu.
Hah? Yang benar kamu?
Ya masa aku bohong sih, Mi?
Udah deh, mendingan Mami pulang.
Emang Mami mau kalau Mami pulang terus tiba-tiba rumah itu udah dikuasain sama dia?
Ih, Mami gak akan biarkan itu terjadi, sayang.
Juga waktunya untuk beraksi.
Ya udah, Mami akan cepet pulang ya.
Mami akan bikin perhitungan tuh sama papi kamu juga sama perempuan kamu.
Bukan si Omas itu.
Oke deh sayang ya. Bye.
Eh, jangan melamun.
Nih makanan kamu. Dari tadi kamu belum buka puasa kan?
Heh, Pak Polisius.
Apa itu makanan pinggir jalan begitu?
I biasa makan spaghetti steak atau apalah yang berbau luar negeri gitu.
Kamu biasa makanan ala luar negeri yang mahal-mahal itu?
Kalau gitu kamu orang kaya dong.